Saya anter ya.
Tolong antar beta ke depan.
Kang Tisna belum kelihatan batang hidungnya.
Jangan, kan batang hidung ya, Pak.
Kita harus lihat Bang Ojak.
Ini jangan dibiarkan.
Menurut buku yang saya baca,
Orang pada kondisi yang sangat malu.
Dia itu bisa menjadi stres.
Nah, orang yang stres.
Dia bisa menjadi nekat.
Nah, orang kalau nekat itu bisa.
Wah, kenapa, Pak?
Wah, saya nggak bisa ceritain.
Gue tahu kalau kondisi lu masih labil.
Tapi sebagai temen.
Gue gak mau lu terus terusan begini.
Maaf kalau gue salah ngomong.
Mbak Rika udah sehat.
Beli apa, Mbak Rika?
Obat anti nyamuk juga ada.
Jangan nekat kamu.
Mas Pur, Mas Pur.
Jangan.
Kalau Rika sampai bunuh diri,
Ini semua gara-gara lu.
Udah kejar deh, kejar Mas Pur.
Kejar apaan? Dorong.
Saya udah lapar nih.
Kamu gak usah liatin saya.
Mendingan kamu ke rumah pemilik kontrakan.
Minta kunci cadangan.
Kenapa nggak dibuka bengkel dulu aja?
Kalau nggak mogok kenapa gue suruh dorong?
Rika, buka pintunya.
Kenceng, Mas Pur.
Kunci cadangan di rumah kagak ada.
Gimana cara buka pintunya dong?
Bu, dobrak aja ya.
Kali aja orangnya pergi.
Dari tadi udah digedor-gedor kagak nyaut-nyaut.
Ntar bunuh diri lu orangnya.
Hah? Apaan? Bunuh diri?
Hah? Ya udah, dobrak aja, dobrak, dobrak.
Tadi katanya jangan.
Gara-gara ada yang bunuh diri.
Udah, lo dobrak sekarang, dobrak.
Ya, nggak ada.
Yah ilah, pintu gua udah didobrak rusak, kagak ada orangnya.
Si Rika mau bunuh diri juga.
Eh, kok pada pergi?
Ya, ilah gimana ini pintu gua rusak.
Bentar, bentar.
Bantuin dulu, benerin pintu gua dulu.
Aduh, pintu gua rusak tuh.
Jangan pada kabur lo, woi.
Pintu gua benerin dulu, bantuin.
Duh, pintu gua rusak.
Eh, tunggu dulu sini pintu gua beresin.
Aduh, gimana sih? Huh.
Rusak lagi tuh pintu.
Udah kagak apa-apa.
Bunga, kamu kenapa?
Kecapean jalan, Bu.
Ya, kita telat.
Rikanya lagi di dalam.
Depan. Maaf.
men robin gelar kanang
Menarik.
Sama-sama.
Lo mau ke mana?
Gua dulu dah.
Mau ke mana lu?
Batu bata dari tanah merah.
Kalau tanahnya hitam berarti batanya kagak merah dong, Ji.
Itu gue mau pantun.
Oh, lu mau pantun?
Lo mau ke mana?
Gua mau ke rumah lu.
Nah, gue juga mau ke rumah lo.
Kita bisa barengan kompak ya.
Pok, nasi satu.
Muka lu udah mendingan.
Udah mendingan kenapa lu kusut begitu?
Udah kayak hantu blau lu.
Saya dicuekin sama Neng Rika.
Walaupun saya salah.
Saya pengen tetap temenan, Po.
Masih bagus, Tis.
Lu dicuekin sama Rika.
Kalau sama gua.
Gue ulek lu pakai ulekan batu.
Pomumun bukan Neng Rika.
Orang-orang udah pada naikin bendera.
Kampung kita masih sepi, anyep.